Kasus penipuan perjalanan umroh First Travel kembali digelar di Pengadilan Negeri Depok, Jawa Barat.
Agenda sidang menghadirkan 9 orang saksi yang merupakan agen First Travel.
Andika, Anissa, dan Kiki Hasibuan didakwa melakukan penipuan atau penggelapan terkait dengan perjalanan umroh 63.310 calon jemaah.
Jemaah itu belum juga diberangkatkan meski sudah membayar lunas biaya paket umroh.
Dalam sidang sebelumnya, jaksa menghadirkan 6 orang saksi yang juga agen First Travel.
Dalam persidangan, saksi mengaku Biro Perjalanan Umroh First Travel menjanjikan fee kepada setiap agennya.
Namun komitmen itu tidak dilakukan manajemen travel.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Rizky Renardi di Pengadilan Negeri Depok, Jawa Barat.
Rizky, apa saja kesaksian yang menarik dalam persidangan kali ini?
Benar sekali, hari ini merupakan sidang keempat lanjutan dari kasus First Travel.
Hari ini ketiga terdakwa Andika, Anissa dan juga Kiki Hasibuan mendatangi ruang persidangan.
Dan hari ini agenda persidangannya masih mendengarkan keterangan saksi yang dihadirkan oleh jaksa penuntut umum.
Materi persidangan hari ini memeriksa 9 saksi yang terdiri dari 7 orang agen travel dari First Travel.
Kemudian dua orang saksi yang terdiri dari calon jamaah umroh.
Sebenarnya berbicara materi persidangan, sidang hari ini dan sidang Senin lalu pada tanggal 5 Maret juga tidak jauh berbeda.
Karena memang tahapan persidangan yang dijalankan di Pengadilan Negeri Depok ini masih terus menggali keterangan dari para agen travel.
Kemudian keterangan dari jumlah calon jamaah umroh yang begitu banyaknya, namun tidak semuanya akan dihadirkan sebagai saksi.
Kemudian setelah itu nanti juga akan dihadirkan juga sebagai saksi.
Salah satu artis tanah air yaitu Syahrini. Kemudian setelah itu baru akan dihadirkan saksi ahli di persidangan.
Persidangan hari ini yang menarik adalah dari beberapa agen travel yang dihadirkan, mereka mengungkapkan strategi ataupun modus dari First Travel ini menggait banyaknya calon jamaah umroh atau membeli paket umroh yang diberikan oleh First Travel.
Yakni adanya fasilitas mewah namun dengan harga murah.
Jika dapat saya jabarkan keterangan.
Yang saya dapatkan dari salah satu saksi, yakni Muhammad Taufik, salah satu agen travel juga.
Dia menjual paket umroh dengan harga murah yakni 14,3 juta rupiah saja calon jamaah yang akan berangkat umroh.
Kemudian ada tiga paket, itu paket paling promo, kemudian juga paket berikutnya 26,6 juta.
Kemudian paket VIP adalah seharga Rp54 juta.
Dengan fasilitas yang mewah, harga yang murah.
Tentunya banyak sekali calon yang mengikuti.
Seperti Muhammad Taufik tadi dia mengatakan bahwa ada 260 jamaah umroh yang telah membeli paket melalui agen Muhammad Taufik.
Namun semuanya belum diberangkatkan dengan kerugian mencapai kurang lebih 4,3 miliar.
Begitupun juga dengan saksi yang berasal dari agen travel lainnya, yakni Ayu.
Mendapatkan 351 orang calon jemaah umroh dengan kerugian.
Sampai 5 miliar rupiah.
Kemudian juga ada lagi Suwindra yang mendapatkan 102 orang calon jamaah umroh.
Semuanya belum diberangkatkan dengan kerugian sampai kurang 1,7 miliar.
Dan semuanya juga tentunya masih menunggu hasil persidangan seperti apa.
Dan masih menunggu juga, dan tentunya calon-calon jemaah umroh ini juga akan menanti.
Seperti apa nasib mereka ke depan?
Akan diberangkatkan atau akan ada pengembalian dana.
Namun keterangan saksi juga tidak kalah menarik dari calon jemaah umroh yang datang hari ini.
Yakni ada Aminuddin dan juga Srikaya.
Salah satunya adalah Bapak Amudin.
Salah satu calon jemaah umroh ini mengatakan dengan paket murah.
Diberikan oleh First Travel seharga 14,3 juta rupiah.
Dan juga dirinya mengaku memang sosok Syahrini.
Sebagai simbol atau sebagai.
Selebritis tanah air yang membantu untuk promosikan.
Menarik dia untuk turut mengikuti paket perjalanan umroh ini sendiri.
Dan sidang akan dilanjutkan pada Senin depan.
Direncanakan pada Senin nanti akan dihadirkan 11 saksi.
Yang terdiri dari calon jemaah umroh yang akan dihadirkan di persidangan.
Baiklah, Rizky Renardi melaporkan langsung dari Pengadilan Negeri Depok, Jawa Barat.